Dan kini kita menuju ke informasi selanjutnya, pesawat Lion Air PKL QP dengan nomor penerbangan JT610 rute Jakarta Pangkal Pinang.
Jatuh di perairan Karawang pada Senin pagi.
Keluarga korban mulai memenuhi Bandara Depati Amir Pangkal Pinang untuk mengetahui kondisi keluarganya.
Informasi terkait hilangnya pesawat Lion Air JT610 membuat keluarga korban ini memenuhi pintu masuk Bandara Depati Amir.
Untuk mengetahui nasib keluarganya pada Senin pagi.
Di bandara pun sejumlah petugas mulai melakukan pendataan keluarga korban.
Meskipun belum ada keterangan secara pasti, sebagian keluarga korban mulai resah dan menangis.
Menunggu kabar dari keluarganya yang menjadi penumpang Lion Air JT610.
di bandara pun sejumlah petugas mulai melakukan pendataan keluarga korban yang menjadi penumpang lion air jt enam ratus sepuluh